Lebih cantik daripada Reva.
Kali ini juga jauh lebih baik daripada Reva.
Ma, gak mungkin deh gacuannya mama tuh bisa ngalahin Reva.
Secara selera mama tuh di bawah standarnya.
Boy, tidak untuk kali ini.
lo apa tuh
Oto.
Duduk, duduk, duduk.
ur hebat nilai tapi sih
Kayaknya udah pada gak sabar nih anak-anak.
Ya Allah, Be.
Mereka kenapa sih gak puas-puas cari masalah sama kita ya, Be?
Itu aja anak Black Cobra mau samperin tutup kuping kok ada semuanya.
Udah be, nanti kita lanjut aja di warung babi ya be ya.
Insya Allah be, saya ke sana sekarang kalau nggak ada halangan.
Mereka selalu niat nyari gara gara sama kita.
Mama kok seneng banget kayak habis dapat hadiah besar aja.
Soalnya mama udah ngedapatin rival buat lawan Reva.
Ada deh, masa dikasih tahu?
Ntar gak surprise tau.
Tapi kali ini jauh lebih cantik daripada Reva.
Kali ini juga jauh lebih baik daripada Reva.
Secara selera mama tuh di bawah standarnya.
Boy, tidak untuk kali ini.
Masya Allah, dasar orang tua aneh. Mau ngejodohin anak saja pakai bahan rebutan.
Pindah-pindah teuing. Bira, Bira kenapa? Kok cemberut? Abis diomelin siapa? Bete, Sri.
Pakai istilah bete.
Siga ABG. Apa Ira mah emang ABG.
Angger bae gede. Orang lagi susah juga.
Emangnya Bira kenapa sih bete?
Kan hayoh we ribut berantem.
Tidak ada henti-hentinya.
Mendingan yang diberantemin.
Aduh, masalahnya teh penting.
Ini mah tidak.
Ini mah ngeberantemin.
Masalah ngejodohin si Aden?
Kan tidak penting pisan.
Oh, jadi nyonya masih kekeh aja gitu?
Jodohin Den Boy sama Adriana.
Tidak begitu, bukan.
Katanya si nyonya teh sudah dapat cewek baru lagi.
Buat dijodohin sama si Aden.
Sok pikir orang tua macam naon eta kitu.
Den Boy teh calonnya ada tiga.
Sama cewek yang ini.
Enak pisan jadi den boy.
Mau jodohin aja ada tiga.
Kalau Diman mah jadi den boy.
Dilamar tiga-tiganya lah.
Maknya banget sih selo gitu kamu rek jadi anaknya juragan.
Masa banget kasep kieu siga sero.
Eh, Mang Diman.
Sri aja ogah sama Mang Diman.
Kabeh jelema di dieu mah barolonyon pisan.
Telepon wae si Aden gitu nya.
Apa yang barusan lo lakuin itu salah.
Temen-temen gue gak bersalah sama lo.
Dan gak punya masalah sama lo.
Itu semua salah lo.
Lu kabur-kaburan dari gue.
Semua ini nggak akan terjadi.
Karena gue tahu ujung-ujungnya.
Kita pasti bakalan ribut.
Dan gue gak mau menyelesaikan masalah itu dengan ribut.
Oh, jadi gitu?
Setelah lu udah ngehajar abis-abisan temen gue.
Sekarang lu mau lepas tangan.
Gue kasih tau lagi sama lo.
Gue gak ngehajar temen lo.
Temen lo itu yang bersalah.
Lu tau dari mana?
Belum tentu temen gue salah.
Jangan sok tau deh lo.
Si tukang bakso yang salah.
Dia yang ngambil jalan gua.
Bukan salah gue dong.
Gue ngeliat sendiri.
Lu semua juga diam.
Ini urusan gue sama dia.
Gue harap masalah kita.
Urusan kita gak bakal kelar sebelum kita ngabisin lo.